Gue udah pesen pizza buat lo semua.
Kenapa sayang pagi-pagi teriak-teriak?
Kok Papa sama Mama gak ada?
Kan kemarin sudah pulang.
Duh, kagak tega juga gue bilang sama Rena.
Kalau Andin sama Pak Bos pergi dari rumah semalam.
Sama papa dan mama.
Sekarang Mama dan Papa ada di
Mama sama papa lagi pergi dulu sebentar.
Lagi ada urusan, sayang.
Nanti mama sama papa ketemu lagi sama Rena.
Jadi sekarang gak usah sedih ya.
Aku kepikiran Rena terus dari tadi.
Aku telepon aja kali ya.
Aku nanya keadaan Reina.
Pas banget. Rena.
Mama? Mau? Ya, bentar ya.
Mir, gimana keadaan Reina di sana?
Ini dia nyariin lo.
Sayang udah bangun?
Mama sama papa ke mana?
Jemput aku dong, Mah.
Mama sama papa cuma pergi sebentar.
Tapi kalau aku nggak diajak?
Emangnya aku nakal ya?
Rena tuh anak yang paling baik.
Cuma untuk kali ini Rena.
Karena Rena harus jagain Oma.
Kenapa Oma gak diajak, Ma?
Papa dan Mama berantem ya sama Oma.
Kenapa harus berantem sih, Ma?
Masa papa itu gak berantem sama oma.
Yang pastinya mama sama papa janji sama Rena ya.
Janji akan pulang.
Janji untuk jagain oma ya.
Rena janji jangan nakal juga.
Aku akan jagain Oma.
Makasih ya sayang.
Udah, jangan nangis lagi.
Dadah, Mama.
Jadi Rena nggak boleh sedih lah.
Sekarang kita siap-siap ke sekolah yuk, mandi dulu yuk.
Mau gendong di depan apa gendong di belakang?
Waduh, anak pinter.
Udah, kita mandi.
Makasih ya, sayang.
Udah, jangan nangis lagi.
Dadah, Mama.
Mau pulang kan tuh? Jadi.
Sedih lagi. Sekarang.
Waduh, anak pinter.
Mantap, mantap, mantap, mantap.
Gue udah pesen pizza buat lo semua.
Lu jangan sembarangan ngomong lu ya.
Gua gak pernah punya utang.
Lu tuh utang yang dibayar-bayar.
Cewek yang ngejar-ngejar lu kali.
Bisa jadi, Roy.
Gue ke depan dulu ya.
Siapa sih malam-malam?
Sayang, makasih ya.
Kamu ingat hari ulang tahun aku?
Gak mau tiup dulu.
Jangan sampai mati.
Teman-teman aku harus lihat nih.
Kamu bawa surprise.
Ternyata lu ulang tahun, Roy.
Taruh sini, taruh sini.
Ya.
Tahu gitu.
Kita traktir di Alabama Cafe.
Betul tuh.
Bro, gue kan udah pesen pizza.
Sama aja gue traktir lu pada.
Cewek lu baik banget, Roy.
Pacar terindah gue.
Andini Karisma Putri.
Boleh tiup dulu nggak?
terima kasih mama
terima kasih mama
terima kasih mama
terima kasih mama
terima kasih mama
terima kasih mama
Kosong.
Aduh.
terima kasih sayang
terima kasih sayang surprise nya

Karena lo hari ini ulang tahun.
Kita juga ada surprise buat lo, Roy.
Udah, lo tutup mata aja sekarang.
ya serius lo tutup mata sekarang
eh surprise apaan ini
Mata sekarang, tuh, udah.
lo udah diam diam
Kado buat kita.
Eh, mau ngapain?
Eh, lu kok kayak ini apaan sih?
Hubungan kita memang berakhir kurang baik.
Tapi aku gak pernah menginginkan kejadian buruk menimpa kamu.
Kalau aja hari itu aku gak ngajak kamu untuk ketemu.
Mungkin kau bisa hidup.
Dan semua masalah ini gak akan pernah terjadi, Roy.